Pelaku industri perikanan di Peru khawatir akan rencana Jepang.
Membuang air yang terkontaminasi oleh nuklir dari pembangkit listrik tenaga nuklir Fukushima Daiichi.
PLTN Fukushima Daichi hancur akibat gempa dan tsunami pada 2011.
Kejadian itu berdampak hingga ke Samudera Pasifik.
Karena itu, nelayan Peru yang mencari ikan di Samudra Pasifik.
Khawatir akan rencana Jepang membuang air dari PLTN Fukushima Daiichi ke laut.
Industri perikanan Peru, ekosistem lautan rusak dan mengancam mata pencariannya.
Salah satu pelabuhan perikanan yang terkena dampak adalah pelabuhan Puerto Morosama di Provinsi Tacna di selatan Peru.

Hace 20 años acá vendiendo mis productos de pescado. Yo opino que está muy
Mal, sería una destrucción para todos nuestros peces que tenemos acá. ¿Qué van a comer nuestra generación, nuestros niños posteriormente?
Manajer Pelabuhan Puerto Moro Sama.
David Cutipa menjelaskan pihaknya menginginkan pemerintah Peru mencari bantuan organisasi internasional.
Untuk membujuk Jepang agar mempertimbangkan rencananya membuang limbah nuklir ke laut.
Nuestro país tiene que pedir, pues, ¿no?, a las organizaciones internacionales.
Tanto la ONU, la FAO, la OEA.
Para que realmente ellos evalúen la situación en la cual Japón quiera soltar estas aguas contaminantes.
Porque hay que entender que el planeta, el mar, es de todos los seres humanos. No.
De un país. El mar.

Gubernur Takna juga meragukan jaminan yang diberikan Jepang.
Jepang menyebut menjamin setiap air limbah yang dibuang telah aman dan bebas dari cemaran nuklir.
Meski banyak tantangan, Kepala Sekretaris Kabinet Hirokazu Matsuno tetap mengonfirmasi.
Jepang akan terus melanjutkan rencananya membuang air limbah nuklir ke lautan.